Eh, Ndre, tumben kamu ke sini.
Enggak, sebenarnya ada yang mau aku omongin sama kamu.
Enggak, ada yang mau aku tanyain sama kamu.
Jadi sebelum sini, tadi aku ketemu sama mama.
Tumben lo datang ke sini.
Ya Allah, ternyata aku betul-betul cinta sama Andre.
Dan aku gak pernah ngerasain sedih seperti ini.
Sampai tadi aku ngelihat Andre dan Mbak Lila.
Dan sekarang Andre udah jadi milik Mbak Lila.
Enggak, Ma, ini ada debu masuk.
Udah keluar nih.
Yang waktu.
Kamu jangan pernah jodohin aku.
Sama orang lain lagi ya.
Kamu jangan suruh orang.
Untuk mencintai aku.
Dia udah jatuh cinta sama kamu, Sat.
Tapi perasaan itu nggak bisa dipaksain, Wi.
Cinta itu butuh proses.
Dan cinta itu nggak datang dengan gampang kepada setiap orang.
Aduh, gimana ya, Mai?
Tadi kan Satria masuknya siang.
Terus lagi rame banget.
Jadi Teteh nggak sempet ngomong.
Iya Teh, nggak apa-apa kok.
Teteh masuk dulu ya. Iya, Teh.
Meja yang sebelah sana.
Dia pesan gado-gado sama beras kencur, Wi.
Oh, ya udah aku bikinin.
Tumben kamu datang ke sini.
Maya kerjanya siang.
Jadi Maya pikir mau main-main dulu aja ke sini.
Aku ngelayanin tamu dulu ya.
Mas Satria mau Maya bantuin?
Nggak usah, Mai.
Aku bisa sendiri.
Ini tolong kamu anterin ya.
Ke tamu yang di depan.
Eh, biar Maya aja.
Nggak usah, Mai.
Biar aku sendiri aja, nggak apa-apa.
Tamu yang sebelah mana, Wi?
Yang di depan.
Di depan aku.
Mas Satria kenapa sih kalau mamanya kaku banget?
Mai kan juga mau deket-deket sama dia.
Teteh bilangin dong.
Teteh juga nggak enak.
Ini kan warungnya Satria.
Masa Teteh nyuruh-nyuruh terus?
Kalau gitu mah sama aja bohong.
Udah deh kalau gitu.
Maya pulang aja deh ya.
Maaf ya, Teh, udah ganggu.
Yah, si Maya.
Kayaknya kita perlu orang deh, Ma, untuk bersihin makamnya Sita.
Karena kalau aku nggak sempat ke sana.
Jadi makamnya itu tetap bersih, nggak kotor.
Sita beruntung sekali ya.
Pernah dicintai sama laki-laki seperti kamu.
Sampai sekarang masih perhatiin terus makamnya.
Tapi aku juga ngerasa beruntung sekali, Ma.
Dan juga dicintai oleh Sita.
Walaupun emang cuma sebentar, tapi.
Itu saat yang paling bahagia dalam hidup aku, Ma.
Mungkin mama ngerasain juga hal yang sama kali ya.
Pas ketemu papa.
Saat-saat bersama papa kamu.
Mama itu merasa seperti di langit ketujuh.
Oh, hati Mama dibikin tersenyum setiap hari.
Tumben Mama romantis banget.
Kayaknya kisah cinta mama dan papa itu penuh perjuangan.
Makanya pas papa dapetin mama, kayaknya seneng, iya.
Bukan perjuangan lagi.
Kan mama duluan yang suka sama papa.
Kita kan ya berawal dari persahabatan.
Sampai suatu saat nih.
Jangan cerita siapa-siapa ya.
Suatu saat, Mama pernah lihat Papa itu justru menyatakan cintanya sama perempuan lain.
Mama tuh saking patah hatinya.
Ketahuan sama mereka.
Ditanyain kenapa nangis.
Ya, mama panik, mama cari alasan lah.
Orang yang lewat mama tunjuk dia itu yang bikin mama nangis.
Aduh, Mama kalau ingat itu ampun, ampun.
Ya, kisah cinta memang macam-macam.
Tolong lo jauhin Dewi, Ndre.
Lo relain Dewi untuk gua.
Gue tahu, Ndre, kalau Dewi juga belum bilang kalau dia suka sama gue.
Tapi gue akan berusaha, Andre, untuk dapetin dia.
Karena bisnis ini belum pernah ada di Jakarta.
Oleh sebab itu kita harus gencar menginformasikannya pada masyarakat.
Iya kan, Pak?
Pak Jimmy, saya sempat beberapa hari yang lalu baca koran.
Pak Jimmy ditipu orang.
Berarti Pak Jimmy ini kurang teliti, Pak.
Dan terlalu gampang percaya.
Padahal bisnis yang akan kita jalankan mempunyai risiko yang cukup besar, Pak.
Jadi saya kurang yakin, Pak.
Dan maaf, saya akan membatalkan bisnis ini.
Ini semua gara-gara si Jos dan si Dewi sialan itu. Gagal lagi.
Eh, Andre, tumben kamu ke sini.
Enggak, sebenarnya ada yang mau aku omongin sama kamu.
Enggak ada yang mau aku tanyain sama kamu.
Jadi sebelum sini, tadi aku ketemu sama mama.
Tumben lo datang ke sini.
Enggak, saat tadi gue kebetulan.
Lo mau ketemu sama Dewi?
Enggak, tadi gua kebetulan lewat sini aja.
Terus gue mau makan.
Makan siang sana.
Mau makan, Dre?
Gado-gado aja ya, aku bikinin.
Ya, hati-hati ya.
Ke bawah.
Jangan ikutan.
Tadi Teteh kenapa di warung?
Emangnya salah ya kalau Maya mau ngebantu?
Maya tahu kok Teh itu warungnya Mas Satria.
Tapi kan gak ada salahnya kalau Teteh nanya sama Mas Satria.
Maya boleh bantu atau enggak?
Toh juga Maya kan nggak mau nyusahin, Teh.
Iya, Mai. Tapi niat kamu kan ngedeketin Satria.
Bukan mau bantu-bantu beneran.
Kalau kayak gitu emang kenapa, Teh?
Kamu jangan pernah jodohin aku sama orang lain lagi ya.
Kamu jangan suruh orang untuk mencintai aku.
Perasaan itu nggak bisa dipaksain, Wi.